Dan bagaimana dengan penutupan indeks harga saham gabungan sore hari ini? Kita lihat.
Dan apa saja faktor penekan indeks harga saham gabungan sore ini, kita akan simak laporan.
Produser lapangan CNN Indonesia, Vinanda Rahmaulida, berikut ini.
Bursa utama kawasan Asia pada perdagangan hari ini kompak dibuka di zona merah.
Termasuk salah satunya indeks harga saham gabungan yang sejak pagi tadi hingga sesi pertama.
Dan juga sore hari ini masih terus bertengger di zona merah.
Dan mari kita lihat untuk indeks harga saham gabungan pada penutupan sore hari ini.
Dengan volume perdagangan 11,188 juta dengan nilai transaksi perdagangan 9,8 miliar.
Atau untuk frekuensi perdagangan sendiri ada di 387 ribu.
Dan memang ada sejumlah sentimen negatif dari eksternal maupun dari dalam negeri sendiri.
Terkait dengan perdagangan hari ini.
Jika dari sentimen eksternal ini terkait dengan keputusan The Fed.
Yang membawa kabar buruk bagi bursa saham di kawasan Benua Kuning, di mana
The Fed baru saja memutuskan untuk menaikkan tingkat suku bunga acuan.
Dan memang untuk proyeksinya sendiri tahun depan akan terjadi dua kali kenaikan suku bunga.
Dari yang sebelumnya tiga kali diproyeksikan sebanyak tiga kali dengan 75 basis point.
Dan ini juga ikut mengerek rupiah masuk lagi ke dalam zona merah.
Kemudian juga jika kita melihat pada hari ini.
Bank Indonesia baru saja mengadakan rapat Dewan Gubernur atau RDG.
Memang dengan adanya pengumuman ini membuat pelemahan untuk IHSG ini sedikit mengecil.
Namun untuk jual bersih investor asing ini meningkat dari yang sebelumnya 120 miliar rupiah.
Menjadi 202 miliar setelah pengumuman terjadi.
Kemudian kita melihat untuk saham sektoral sendiri.
Untuk saham sektoral ini ada 5 sektor yang mengalami penguatan.
Dan juga 5 sektor yang mengalami pelemahan.
Di mana koreksi terdalam ini jatuh pada saham di sektor industri dasar dan juga keuangan.
Yang sempat terjadi aksi profit taking atau ambil untung.